Pada laga terakhir fase penyisihan grup F,
Skuad Garuda berhadapan dengan Korea Utara pada Minggu sore di Stadion Zhejiang, Tiongkok.
Meski pertahanan Indonesia yang dikomandani Rizky Ridho terbilang kokoh.
Pada akhirnya gawang Indonesia yang dikawal Ernando Ari jebol pada menit ke-40.
Gol Korea Utara tersebut dicetak oleh Kim Yu Song.
Hingga babak kedua berakhir, skor 1-0 untuk kemenangan Korea Utara tidak berubah.
Pada klasemen akhir grup F, Timnas Indonesia berada di peringkat ketiga dengan poin 3.
Di bawah Korea Utara dan Kyrgyzstan.
Sebenarnya poin yang diperoleh Indonesia sama dengan runner-up grup Kyrgyzstan dan juru kunci grup F Taiwan.
Karena semua tim sama-sama pernah sekali menang.
Meskipun kalah, pasukan muda merah putih tetap lolos ke fase selanjutnya.
Karena menjadi satu dari empat tim peringkat tiga terbaik yang lolos ke babak 16 besar.
Bahkan dalam klasemen akhir peringkat tiga terbaik.
Timnas Indonesia U24 ada di urutan teratas.
Pada babak 16 besar nanti, Indonesia akan menantang Uzbekistan yang menjadi juara grup C.
Sementara itu, krisis pemain yang dihadapi tim asuhan pelatih Indra Sjafri ini sedikit teratasi.
Dengan bekal bergabungnya pemain andalan timnas Indonesia.
Ramadan Sananta dipastikan akan berangkat ke Hangzhou, Tiongkok.
Untuk memperkuat timnas U24 pada babak 16 besar Asian Games 2024.
Kepastian itu diungkap oleh Ketua Badan Tim Nasional Sumarji.
Sebelumnya Sananta tidak dilepas oleh klubnya Persis Solo.
Dengan alasan.
Klub sedang krisis penyerang untuk berlaga di Liga 1.